Memasuki masa kampanye, bentuk dukungan masing-masing calon mulai bermunculan.
Di Surabaya, Jaringan Kiai Santri Nasional atau JKSN mendeklarasikan dukungannya terhadap Jokowi Ma'ruf Amin.
Sementara di Banyuwangi, puluhan ibu-ibu mengatasnamakan Partai Pepes menjamin kemenangan mutlak bagi Prabowo Sandi.
Sejumlah Kiai Nahdlatul Ulama yang tergabung dalam jaringan Kiai Santri Nasional di Surabaya.
Menggelar jumpa pers menyatakan dukungannya kepada pasangan calon Presiden Jokowi Ma'ruf Amin di Pilpres 2019.
Mereka menyatakan dukungannya karena jiwa nasionalis maupun kepemimpinan Presiden Joko Widodo.
Dinilai berhasil memimpin rakyat selama satu periode ini.
Sementara Kiai Haji Ma'ruf Amin dinilai merupakan tokoh ulama yang memiliki pemahaman keagamaannya yang cukup tinggi.
Sehingga keduanya dinilai cocok mewakili kaum nasionalis dan religius.
Kami alasan idealisme, Pak Jokowi sholatnya baik. Ketika seseorang itu sholatnya baik dan kami tahu persis dari jarak 3 meter di Matof, di tempat tawaf.
Sementara kaidahnya apabila sholat seseorang itu baik, maka baiklah seluruh amal-amal yang lainnya.
Di Banyuwangi, puluhan relawan perempuan mengatasnamakan Partai Pepes dengan singkatan Partai Emak-Emak.
Menyatakan dukungannya kepada pasangan.
Pasangan Presiden Prabowo Sandi.
Para emak-emak ini langsung melakukan pemilihan ketua dan membentuk kepengurusan.
Dan menyatakan diri tidak akan berafiliasi dengan partai politik mana pun.
Gerakan ini gerakan militan emak-emak, khusus buat emak-emak di Banyuwangi.
Yang merasa bahwa saat ini masih belum mempunyai wadah untuk itu, sekarang Pepas menyediakan wadah mama untuk bersuara.
Memilih Prabowo Sandi, siap memenangkan Prabowo Sandi, siap mengantarkan Prabowo Sandi.
Melalui jaringan media sosial.
Mereka menargetkan kemenangan suara mutlak Prabowo Sandi di Kabupaten Banyuwangi.